Sementara itu, petugas Suku Dinas Lingkungan Hidup Kepulauan Seribu terus melakukan pembersihan material vulkanik yang mencemari perairan Kepulauan Seribu.
Petugas sudah mengangkut 60 kubik abu vulkanik dari 8 pulau yang terdampak.
Jumlah abu vulkanik dari erupsi anak Gunung Krakatau yang mencemari perairan Kepulauan Seribu saat ini jumlahnya semakin berkurang.
Namun petugas Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Kepulauan Seribu terus membersihkan pasir dan kerikil yang menumpuk dan mengapung di air.
Dari hasil proses pembersihan dalam 5 hari terakhir, petugas berhasil mengangkut 60 kubik abu vulkanik dari 8 pulau yang tercemar.
Meski tidak mengganggu aktivitas warga pulau, kehadiran material vulkanik ini menyebabkan pantai kotor.
Sampai dengan saat ini memang sejak peristiwa di Banten itu, tanggal 26 kemarin memang kita temukan di beberapa pulau di Kepulauan Seribu itu.
Kerikil-kerikil atau pasir-pasir halus yang ngambang, yang itu ditemukan di beberapa pulau.
Yang kita duga memang itu mungkin berasal dari abu vulkanik ya.
Tetapi kita belum bisa memastikan karena memang ini harus di-labkan dulu.
Untuk sementara memang yang kita lakukan adalah membersihkan pulau-pulau tadi, pantai-pantai tadi.
Supaya nanti wisatawan datang pulaunya dalam keadaan yang bersih gitu. 60.
Kubik ya, kalau dijumlahkan dari beberapa pulau tadi.
Tapi itu masih berlangsung terus, kita bersihkan terus.
Tapi terakhir memang agak berkurang.